Karena sebelum kita mengawali parade pertama Istana Berbatik pada malam hari ini,
Marilah kita simak bersama sambutan Presiden Republik Indonesia.
Bapak Joko Widodo. Dilanjutkan dengan pembukaan Istana Berbatik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua.
Yang saya hormati Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu, Bapak Ibu sekalian, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Bangsa Indonesia patut bersyukur memiliki batik.
Yang bukan hanya sebagai karya seni biasa.
Tapi merupakan warisan budaya tak benda dunia.
Dengan simbolisme, teknik, dan budaya yang sangat melekat dengan Indonesia.
Oleh sebab itu, melalui Istana Berbatik malam ini,
Yang dilaksanakan untuk memperingati Hari Batik Nasional yang jatuh pada tanggal 2 Oktober.
Saya mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk menumbuhkan kebanggaan.
Pada kekayaan seni dan budaya Indonesia.
Serta aktif melestarikan dan mengembangkannya.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada malam hari ini,
Istana Berbatik secara resmi saya nyatakan dibuka.